Sebanyak 1.180-an warga dari RW 08 Kecamatan Periuk, Kota Tangerang, Banten harus menjadi korban banjir.
Akibat meluapnya Kali Ledug yang mengakibatkan jebolnya tanggul penahan air di belakang perumahan Periuk Damai, Kota Tangerang.
Banjir dengan ketinggian bervariasi mulai 1 meter hingga 3 meter mulai merendam permukiman ini sejak Senin sore.
Saat hujan deras mengguyur Kota Tangerang dan membuat tanggul penahan air Kali Ledug jebol.
Sekitar 151 personel kepolisian dan TNI disiagakan dan perahu karet pun disiapkan dari Polsek, Polres, dan Satuan Gegana Polda Metro Jaya.
Untuk mengevakuasi warga yang ingin mengungsi.
Rata-rata para warga ini memilih.
Mengamankan dirinya ke rumah sanak saudaranya yang tinggal tidak jauh dari tempat ini.
Kemudian ada juga yang sebagian memilih tinggal di dalam masjid. Kami.
Itu mereka ingin memang menjaga rumahnya, harta bendanya yang seluruhnya itu berlantai dua dan.
Tapi kalau yang lantai 1 itu semuanya sudah evakuasi.